Komisi Nasional untuk Hak Asasi Manusia memberikan masukan kepada pemerintah.
Untuk melakukan pendataan dan profiling yang komprehensif.
Untuk memilih beberapa WNI ex-ISIS yang masih memungkinkan untuk dipulangkan.
Komnas HAM menilai pemerintah tidak bisa mengabaikan anak-anak hingga bayi yang ada di sana.
Tapi kita pilihlah pendekatan yang mana yang paling sedikit aspek negatifnya gitu.
Dan itu tidak sama dari satu orang dengan orang yang lain.
Tapi saya katakan dari 600-an orang Indonesia yang terlibat dalam ISIS itu.
Itu ada anak-anak, bahkan ada bayi. Kan nggak sama dengan orang dewasa yang itu die hard.
Bahkan dia kombatan tingkat tinggi.
Kalau ini digeneralisasi, pulang semua misalnya ke Indonesia.
Wah, itu bisa repot juga gitu.
Kepala BNPT Suhardi Alius mengatakan,
Saat ini belum ada rencana pemulangan.
Ex-ISIS di Timur Tengah ke Indonesia.
Diperkirakan terdapat 600 orang ex-ISIS yang masih mengaku pernah menjadi warga negara Indonesia.
Nah kita, tapi jangan salah.
Tadi kita lihat satu orang saja.
Penuh hampir 2 3 tahun kita.
Itu belum ikut bertempur.
Jadi nggak gampang ini.
Mereka bukan anak biasa.
Tiap hari menyaksikan kekerasan demi kekerasan.
Itu traumatisnya besar sekali.
Kalau kita nggak sanggup.
Itu berbahaya buat kita.
Sementara itu, tenaga ahli kantor utama staf Presiden.
Ali Mukhtar Ngabalin menyampaikan.
Presiden tidak ragu untuk memulangkan WNI ex-ISIS di Suriah.
Namun pemerintah saat ini membutuhkan waktu untuk melakukan pendataan 660 WNI yang ada di sana.
Dalam hal ini Presiden sama sekali tidak ragu.
Tetapi untuk kepentingan demokrasi.
Dan kepentingan sebuah bangsa.
Yang sebesar republik ini.
Maka ini harus diurus dengan baik.
Dibuat kemudian dibahas.
Agar keputusan ini bisa menjadi legacy bagi siapa pun dalam masa-masa pemerintahan yang akan datang.
Ngabalin menegaskan arah keputusan pemerintah sesuai dengan apa yang disampaikan Presiden sebelumnya.
Namun pemerintah butuh waktu untuk mengkaji masalah ini sesuai dengan hukum internasional dan nasional yang berlaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.